Kita ke kasus dugaan suap impor gula, Badan Kehormatan Dewan Perwakilan Daerah RI memutuskan mencopot Irman Gusman dari jabatannya sebagai Ketua DPD.
Ya, tindakan Irman yang telah menyalahgunakan wewenangnya sebagai pimpinan DPD menjadi alasan utama pemberhentian.
Setelah melakukan dengar pendapat dengan ahli hukum dan juga Sekjen DPD, Badan Kehormatan DPD pada Senin malam memutuskan memberhentikan Irman Gusman.
Selain itu, Ketua Badan Kehormatan DPD AM Fatwa menjelaskan pemberhentian Irman Gusman yang juga didasari oleh Tata Tertib DPD pasal 52 ayat 3.
Dalam pasal itu dijelaskan pimpinan DPD harus diberhentikan jika ditetapkan sebagai tersangka sebuah kasus.
Terkait dengan keanggotaan Irman sebagai anggota DPD, Fatwa mengungkapkan bahwa itu akan diputuskan sesuai dengan putusan pidana dari Irman Gusman.
Untuk saat ini, BKDPD hanya membatasi putusan sampai pelanggaran.
Etik. Sebelumnya Badan Kehormatan DPD menggelar rapat pleno untuk membahas status Ketua DPD Irman Gusman dengan menghadirkan dua pakar hukum tata negara, Refly Harun dan Zain Badjeber.
Keduanya dimintai masukan sebelum BK mengambil keputusan terkait dugaan pelanggaran etika yang dilakukan Irman setelah penetapannya sebagai tersangka kasus dugaan suap.
Dalam rapat juga dibahas mengenai perlu atau tidaknya DPD meminta surat dari KPK yang menegaskan.
Status tersangka Irman sebelum BK mengambil keputusan.
Kalau kita misalnya bicara mengenai pemberhentian sebagai pimpinan atau ketua DPD.
Maka berdasarkan tatib dan kode etik, ya hal tersebut sudah terpenuhi.
Karena status dinyatakan sebagai tersangka dalam tindak pidana itu menjadi satu alasan untuk memberhentikan ketua.